Kasian sekali ibunda.
Bunda sangat terpukul dengan kepergian Rai Kian Santang.

Mari sama-sama kita berdoa.
Kabulkanlah doa-doa kami ya Allah.
Wa fil akhirati hasanah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga engkau bahagia.
Di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ilmu kanuragannya tidak main-main. Aku
Uwa benar-benar sangat bangga kepadamu.
Dan Uwa juga sangat benar-benar beruntung mempunyai keponakan sepertimu.
Paman, aku lapar sekali.
Sebaiknya kita cari kedai di daerah sini, Raden.
Tapi kampung ini sama sekali tidak ada kedai, Paman.
Sepi sekali kampung ini.
Sepertinya penduduk sedang tidak berjualan, Raden.
Paman, ada apa ini? Kenapa kampung ini suram sekali?
Sepertinya kampung ini sedang mengalami kesedihan.
Kenapa kampung ini sepi sekali, Nyai?
Hari ini adalah hari duka cita untuk Pajajaran dan seluruh rakyatnya.
Karena Raden Kian Santang telah meninggal dunia.
Kian Santang mati.
Dan sekarang musuhku sudah berkurang satu.
Tidak dijaga ketat, Raden. Ini kesempatan.
Kita. Aku tidak peduli, Paman. Yang terpenting adalah
Kian Santang sudah berkalang tanah.
Pasti penjagaan sedang lemah.
Ibunda sangat merindukanmu.
Ibunda sudah kehilanganmu.
Kasian sekali ibu.
Ibunda sangat terpukul dengan kepergian.
Setiap yang hidup.
Pasti akan mati.
Mungkin saat ini Rai Kian Santang.
Tapi entah besok siapa ibunda.
Kita hanya menunggu saja.
Ibunda harus mengikhlaskan.
Kepergian Rai Kian Santang, Ibunda.
Meski itu sangat berat, Ibunda.
Aku sangat mengerti.
Aku mohon sudahlah, Ibunda.

ketika rakyat sampai ke latar
rakyat yang ke darfis
rakyat yang ke lalu
rakyat yang ke wild
Bang Yelem.